Sebuah mesin QREDC atau Quick Response Electronic Data Capture berhasil dibuat oleh anak bangsa.
Dengan mesin QR EDC ini kita tidak perlu repot ketika bertransaksi, cukup dengan memindai QR code, transaksi pun langsung berjalan.
TSM QREDC memiliki teknologi dual screen yang baru pertama kalinya di dunia.
Teknologi TSM QR EDC diklaim lebih aman dan sangat memudahkan transaksi antara buyer dan merchant tanpa harus memutar alat saat memindai QR code.
Harganya pun jauh lebih murah dibandingkan mesin EDC impor. Selain itu bentuknya yang tipis dan bobot ringan menjadi kelebihan lain yang relatif mudah dibawa.
Selain mendukung penggunaan QRIS yang sesuai dengan standar Bank Indonesia, EMV QR Code dan contactless yang didukung OSTSM diharapkan alat tersebut bisa mendorong UMKM dan industri kecil mandiri atau IKM. Terima kasih atas kehadiran dari Bapak Ibu sekalian dalam rangka acara peresmian produk QRIDC TSM buatan anak bangsa.
Jelas yang paling penting adalah aman, secure menggunakan TMS-nya dari TSM. Semuanya berdasarkan cloud based dan itu sudah kita tes dan trial. Bahwa harga mesin EDC sekarang itu yang diimpor itu harganya $200. 1 jutaan. Dan yang sekarang ada itu adalah
Semuanya import. Nah, hari ini kita launching buatan anak bangsa. Harganya berapa? 1 juta.